Bahasa Indonesia. Tapi ya fasih pisan bahasa Sunda. Kasep pisan geuningan.
Eta banget. Saya juga ngerti dikit-dikit sih, Oh, ngerti? Sok naon kasep? Kasep ganteng. Ih, ngaku. Ngaku sendiri kasep.
Tante, kalau gitu aku sekalian pamit dulu ya, mau masih pergi ke apotek. Oh gitu. Ya.
Sok atuh sering-sering atuh main ka dieu nya.
Sama remaja-remaja di sini. Padahal kamu tahu nggak, bule-bule tuh seneng banget sama
Kesenian kita. Maksudnya bule-bule aja bisa senang, kenapa kitanya enggak? Ya kan? Iya sih.
Aku terlalu bersemangat ya ngomongnya. Enggak apa-apa. Gue juga seru kok dengernya dan salut sama kamu.
Kamu mau ke mana? Buru-buru ya? Aku mau pulang sih, soalnya aku udah janjian sama mama juga mau.
Pulang jam segini. Oh, kamu terus mobilnya parkir di mana? Enggak, aku nggak bawa mobil, aku naik taksi.
Sekarang. Abis gara-gara kejadian yang kemarin aku jadi rada trauma.

Jauh kan? Enggak sih. Kalau aku naik taksi biasanya nggak nyampe 20 menit lah. Oh, ya kalau naik
Motor paling juga 10 menit kok. Paling enggak, gua nggak bakal telat lah bawain obat buat mama. Yaudah, yuk. Naik sekarang? Ya. Assalamualaikum.
Nyomud. Ya sereman mukanya nyomud atuh.
Hari ini Surti teh masak.
Wah, kalau itu sih.
Kayaknya papi gak terlalu suka.
Ah, yang beneran, Non.
Biasanya juga si nyomud.
Kalau nyuruh Surti masak begituan.
Tuan teh makan aja.

itu kan yang beneran
Tahu aja.
Itu kan karena si Adriana.
Yang Reva tahu, papi itu suka.
Kayak sop gitu loh.
Kebetulan tadi teh Surti kan dikasih.
Uang sama tuan, jadi Surti teh.
Belanja ayam, belanja daging.
Belanja keperluan semua untuk.
Nah, Surti teh.
Kalau belanja di sini teh non.
Teh mesti naik turun naik lift.
Nah, tadi juga Surti dianterin sama satpam.
Udah kuduga deh.
Di mana aja pasti satpam.
Ya udah Bi, kalau gitu.
Nanti Bibi bantuin juga ya.
Ya udah kalau gitu nonnya ganti baju dulu biar segeran ya.
Iyalah Bi, masa pakai baju seragam?
Mulai dari sekarang.
Lebih merhatiin papi dan mau ngurus papi.
Ya iyalah tuh, Neng.
Namanya bagus itu.
Anak yang teladan ya.
Taat sama orang tua.
Ya udah, ganti baju sok buru.
Oke, tunggu ya, Bi. Ya.
Tuan teh punya anak ternyata solehah ya.
Jadi kan anterin mama untuk balikin utang ke Adriana.
Mama udah punya duit.
Dari hasil jual mobil mama sama motornya papa.
Oh, boleh mah, boleh.
Yaudah kalau gitu Boy jemput mama di kantor ya.
Tapi kan kamu harus belajar untuk UN, nak.
Udah gak usah deh.
Kamu belajar aja lagi deh.
Boy kan udah persiapan lama buat UN.
Lagian kan boy itu abis belajar nih mah.
Jadi mama tenang aja kalau soal UN.
Boy udah siap.
Bayar utang itu tuh lebih penting, Ma.
Nah.
Mendingan kita cepet cepet lunasin aja biar tenang mah.
Iya ya, beneran ya.
Ya udah kalau gitu kamu ke sini aja ke kantor mama.
Yaudah, kalau gitu Boy jemput ya, Ma.
Makasih ya sayang.
Anak ganteng pakai kodrat.
Iya.
Ini rumah aku.
Jadi kalau kapan-kapan misalnya kamu mau main, main aja.
Thank you buat tawarannya ya.
Kita belum tukeran nomor HP loh.
Bentar, bentar ya.
Langsung blebeb-blebeb mami teh.
Tapi udah lama di luar tinggalnya.
Jadi suka sedikit susah berbahasa Indonesia.
Tapi ya fasih pisan bahasa Sunda.
Kasep pisan geuningan.
Eta banget.
Saya juga ngerti dikit-dikit sih.
Ngaku sendiri kasep.
Tante, kalau gitu aku sekalian pamit dulu ya.
Mau masih pergi ke apotik.
Ya sok atuh sering-sering.
Atuh main ka dieu.
Oh, salaman deui.
Mondi makasih ya.
Blebeb, blebeb, tilu.
salam datu main kardionya
oh salaman dei
Iya.
terima kasih ya
Helm. Kade, kadenya.
iya pakai helm
Full. Heeh.
Kela kela kela.
emang kamu suka itu
Sok atuh ditempel. Kalau feeling mami mah anak baik eta teh.
Oh my God, Mom. Aku aja baru kenal dia.
Ya suka lah. Mami juga tahu, I know you so well. Eta hati udah blebeb-blebeb.
Makasih ya, Bebep.
Sama-sama, Beb. Beb, Beb, kamu semangat ya belajar.
Ih, aku tuh nih ya kalau lagi lihat ada soal yang susah-susah gitu, biasanya aku liatin foto kamu loh, Beb.
Oh, terus kamu langsung bisa tuh, Beb?
Ya enggak lah. Cuma kan seenggaknya kangen aku tuh berkurang dikit, so.
Kangen banget sama kamu.
Sama aku juga gitu.
Ah lah, cut, cut, cut. Bagaimana sih ini pakai mesra-mesraan depan pintu lagi?